Bener-bener tersanjung banget sama usahanya Bang Rahmadi untuk dapetin.
Sampai-sampai Bang Rahmadi beli tanahnya Abah.
Dan mensertifikasiin atas.
Berantem kayak anak kecil, Mak Haji.
Tuh, Lan, makanya.
Bakal kejadian lagi nih kalau si Mahmud tetep ngedeketin aja si Atike.
Ya udah mak, ntar sulam nasehatin ya.
Tunggu adem aja dulu.
Biasalah, ngasong dulu.
Habis ini baca Quran sama Bustazarum.
Aduh, ini anak udah.
Pinter soleh lagi ya Allah.
Joni pengen jadi anak baik.
Biar bisa masuk surga.
Bener-bener bagus didikannya si
Itu apaan itu, Mak?
Duitnya Joni simpen buat bayar uang sekolah.
Buat nambahin tabungan lo. Ya.
Eh, beneran, Mak.
Takut ntar kesiangan.
Seandainya saya punya cucu kayak si Joni.
Ayah bersyukur banget.
Baik lagi ya Allah.
Pelan-pelan.
Ada apa emang?
Lu kawin sama si Ro.
Kan udah 20 tahun lebih lah ya.
Anak lu yang bungsu.
Gak ada maksud apa apa.
Cuman emak pengen.
Pengen main aja ke rumah dia.
Mak mau ke sono.
Mau ngapain ya?
Cuman mau PDKT aja.
Mak pengen lihat keluarganya bagaimana.
Lu angkat jadi anak.
Ya Sulam nggak tahu, Mak.
Makanya lu anter emak ke sono.
Kenapa lo kaki lo sampai pincang begitu?
Biasa, habis berantem.
Jangan-jangan adanya Haji Muhyiddin itu preman.
Benar-benar bikin malu nih si Mahmud.
Payah tuh anak.
Aduh, bikin malu aja tuh.
Ini pasti gara-gara sulam nih.
Kagak salah lagi.
Ini perbuatan si Sulam.
Kok Haji Sulam yang disalahin, Bu Haji?
Lagi kalau bukan dia.
Karena dia tahu gue tuh bakal ngebangun.
Terus apa hubungannya sama berantemnya si Mahmud?
Ya si Sulam tuh pengen cari gara-gara aja.
Jadi dia gebukin si Mahmud.
Sampai babak belur begitu.
Saya yakin si Sulam sudah ngerasa.
Kagak tembus ngancurin rencana kita berdua.
Nah, sekarang dia gunakan si Mahmud.
Kalau kita terusin ngegedein tuh warung.
Masa sampai segitunya Haji Sulam?
Namanya juga orang yang hatinya udah ketutup sama iri dengki.
Jadi dia udah nggak ada, semua dihalalin aja perbuatannya.
Bukan gitu, Pak?
Adik-adik, sekarang kalian salin ya bismillahnya ke buku tulisan kalian.
Supaya kalian bisa terbiasa nulis Arab.
Tulis.
Adik-adik, kakak tinggal dulu sebentar ya keluar.
nanti kita kembali ke rumah nanti ya

Rum bener-bener tersanjung banget sama usahanya Bang Rahmadi.
Untuk dapetin Rum.
Sampai-sampai Bang Rahmadi beli tanahnya Abah.
Dan mensertifikasiin atas nama Rum.
Tapi Rum tahu.
Semua itu pasti cuma untuk usaha nyudutin Rum kan, Bang?
Dengan satu tujuan.
tapi bang itu bukan untuk nyudutin rum
itu bukan untuk nyudutin rum
itu bukan untuk nyudutin rum
itu bukan untuk nyudutin rum
Mungkin Bang Rahmadi bisa dapetin Rum.
Tapi satu yang Bang Ramadi nggak bisa dapetin dari Rum.
Yaitu cinta, Bang.
Bang Ramadi bisa dapetin biologis dari Rum.
Tapi Bang.
Rahmadi nggak bisa dapetin hati.
Keikhlasan.
bang benar armored
Sama Allah, Bang. Rum sangat takut.
Siksaan Allah.
Bang, kalau kelak.
Nanti Rum jadi istri Bang Rahmadi.
Rum takut nggak bisa melayani Bang Rahmadi.
Dengan sepenuh hati.
Karena semua itu cuma pura-pura.
Lebih baik Bang Rahmadi jual lagi aja tanah itu.
Karena kalau sudah mengatasnamakan Rum.
Itu akan lebih menyakiti Rum, Bang.
Kamu jangan tersinggung ya.
Tapi alangkah tidak sopan dan tidak berkebudayaan.
Kalau sampai abang beli tanah itu cuma untuk ngedapetin kamu.
Terus buat apa?
Gak ada makan siang yang gratis kan, Bang?
Jangan terlalu ngerendahin abang ya.
Abang ini benar-benar tulus mau ngasih hadiah buat kamu, Rum.
Selama ini kamu sudah sangat perhatian sama anak-anak di dalam sana.
Abang tahu kok, Rum.
Gak akan pernah ada laki-laki yang bisa membeli hati wanita seperti kamu.
Kamu itu orangnya cantik.
Mau jadi orang tua sekaligus guru untuk anak-anak jalanan.
Itu, Rum, alasannya.
Kenapa abang benar-benar pingin memberikan tanah itu sebagai hadiah buat kamu.
Boleh Rum kasih saran?
Karena Rum gak mau punya balas budi, Bang.
Rum gak mau menggadaikan kebebasan Rum.